KPK menetapkan dua tersangka baru dalam pengembangan perkara kasus dugaan suap proyek sistem penyediaan air minum anggaran 2017.
Salah satu tersangka merupakan pegawai Badan Pemeriksa Keuangan.
Pegawai BPK berinisial RIZ ditetapkan sebagai tersangka penerima suap dan Komisaris Utama PT Minarta Dutahutama berinisial LJP sebagai tersangka pemberi suap.
Pengumuman penetapan tersangka disampaikan Wakil Ketua KPK Saud Situmorang Rabu sore.
KPK menduga tersangka RIZ memanfaatkan pengaruhnya sebagai anggota 4 BPK untuk mendapatkan proyek SPAM dengan pagu anggaran 79,27 miliar rupiah.
Kemudian proyek tersebut dikerjakan oleh kenalannya, yakni tersangka LJP.
Melalui perantara LJP memberikan fee sebesar 100 ribu dolar Singapura.
KPK membuka penyidikan baru dengan dua orang tersangka.
Pertama, RIZ, anggota BPK RI.
Kemudian LJP, Komisaris Utama PT MD.
Di mana pasal yang disangkakan bahwa RIZ sebagai pihak yang diduga menerima disangkakan melanggar pasal 12.
Huruf A atau B atau pasal 11 Undang-Undang Nomor 31.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 2001 tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Sedangkan LJP sebagai pihak yang diduga pemberi disangkakan melanggar pasal 5 ayat 1 huruf A atau pasal 5 ayat 1 huruf B atau pasal 13 Undang-Undang 31.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001 tentang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Jungto pasal 55.